Musisi berkolaborasi menampilkan aksi bermusiknya dalam panggung konser amal bertajuk Gitaris untuk Negeri, Donasi untuk Cianjur.
Para musisi ini terdiri dari 38 gitaris, 9 musisi pendamping, dan 12 penyanyi, di antaranya Dewa Budjana, Endah Widyastuti, Andi Rif, Andra Ramadan, Gugun, Baim, Candil, dan Sheryl Sheinafia.
Para musisi tanah air yang tampil mengatakan konser amal ini merupakan respon terhadap kondisi darurat bencana dan juga dukungan bagi sesama saudara yang terkena musibah.
Apalagi, musik dan seni sejatinya memiliki konektivitas yang dekat dengan masyarakat.
Tentu saja keterkaitannya erat ya, karena musik itu sendiri kan sebenarnya lahir dari emosi, lahir dari empati, lahir dari bagaimana kita merespon lingkungan, environment.
Kejadian-kejadian sehingga memang tentu saja sangat erat kaitannya dengan apa yang terjadi di masyarakat gitu.
Dan tentu saja karena fitrahnya begitu, pemain musiknya sendiri atau musisi-musisinya sendiri tentu saja punya keterikatan dan kepedulian.
Acara sosial ini ya sangat menyenangkan untuk kami. Gitu. Kami selain bermusik, kami pun bisa melakukan hal-hal yang positif, yang baik ini untuk saudara-saudara kita yang tertimpa bencana, itu aja.
tidak hanya penyanyi
Tidak hanya penampilan musik yang apik oleh para musisi, penggalangan dana juga dilakukan melalui pelelangan sejumlah gitar dan lukisan.
Di antaranya gitar milik Kaka Slank dan gitar dengan tanda tangan semua penampil.
Pelelangan gitar ini menarik perhatian pengunjung, termasuk Wakil Menteri Hukum dan HAM Edward Omar Sharif Hiari yang memenangkan lelang salah satu gitar dengan harga 50 juta rupiah.
Karena itu tadi.
Tidak lain dan tidak bukan kita merasa senasib dan sepenanggungan sebagai upaya kita untuk meringankan beban saudara-saudara kita di Cianjur. Itu.
Banyak uluran tangan bagi korban gempa Cianjur.
Terbukti dari total donasi yang terkumpul selama konser berlangsung mencapai 4,6 miliar rupiah.
Penggalangan dana ini akan berlangsung hingga 14 Desember 2019.
Monika Konado, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.